Keluar iler, istilahnya itu hipersalivasi.

Bahwa politik bila dilakukan secara benar oleh orang yang tepat, maka politik akan menjadi sumber kebaikan.
Memang udah bekas-bekasnya babi.
Cenderung menjadi makhluk yang keras kepala.
Ketua Sangha Theravada Indonesia Biku Sri Panavaro Mahathera dan Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Untuk racikan juga bisa dipesan sesuai keinginan pembeli.
sedangkan mers itu memang adalah pneumonia yang terjadi di cina dan juga di kuala lumpur juga di cina yang terjadi di cina dan juga di kuala lumpur ya
Big cap dan fundamentalnya oke tuh semakin.
Itu informasi-informasi seperti itu yang juga harus disampaikan ke masyarakat.
Maka ahli waris atau keluarganya yang mengganti puasa dengan membayar fidyah.
Begitu juga dengan partai partai lain.
Untuk memudahkan proses pengukusan dan pengirisan.
Tidak terisi di ruang kelas New South Wales pada akhir tahun lalu.
Bagaimana kita memilihnya terlebih?
Ini terkait dengan kebijakan pemerintah yang memperluas subsidi motor listrik.
Ada biaya lagi untuk asuransi yang dipotong.